Karena buah naga itu cenderung seperti pohon kaktus, dia suka pada lahan yang agak kering.
Untuk khusus durian Banyuwangi itu memang beda dari durian di umumnya di luar sana gitu. Hidup di desa sebagai petani memaksa sebagian dari mereka untuk terus beradaptasi dengan zaman. Memang bukan pekerjaan mudah, tetapi siapa sangka untuk beberapa hal keterbatasan desa justru
Masyarakat. Selain dikenal dengan destinasi wisatanya, Banyuwangi juga menghasilkan berbagai macam komoditas pertanian.
Khusus di wilayah selatannya, saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana sebuah masyarakat di sebuah wilayah hidup bergantung dari sebuah komoditas yang sederhana.
Namun menghasilkan banyak keuntungan melalui inovasi yang dibuat oleh masyarakat desa.
Komoditas buah naga merah mulai ramai di Banyuwangi pada 2001 hingga 2004.
Buah naga kala itu adalah jalan keluar bagi beberapa petani setelah komoditas andalan saat itu yakni jeruk kerap mengalami gagal panen.
Nah, melihat tadi itu fenomena harga jeruk yang beberapa kali musim itu harganya tidak bagus.
Sehingga mereka mulai beralih ke buah naga.
Karena pada saat itu ya buah naga ternyata juga harganya sangat bagus gitu pada saat awal-awal itu.
Ya, sehingga kemudian ya apa namanya, menyebarlah ke petani-petani jeruk yang lainnya.
Mulai merubah ataupun membongkar lahan yang tadinya jeruk menjadi lahan-lahan buah naga di Banyuwangi Selatan.
Sebagai salah satu komoditas utama, pertanian buah naga mudah ditemukan di wilayah selatan kabupaten ini.
Tepatnya di Kecamatan Purwoharjo hingga Tegal Dlimo.
Dinas Pertanian Kabupaten Banyuwangi mencatat ada sekitar 3.700 hektar kebun buah naga di kawasan ini.
Yang menghasilkan 84 ribu ton buah naga pada masa panen antara September hingga Maret.
Saat panen raya, petani buah naga mampu meraup puluhan sampai ratusan juta rupiah.

Pertanian buah naga mudah sekali ditemukan di dua kecamatan ini, mulai dari lahan di perkebunan hingga tanaman di halaman rumah warga.
Kenapa hanya di Banyuwangi Selatan gitu? Karena memang tipologinya di Banyuwangi ini petaninya berbeda-beda.
Mas, antara di Banyuwangi Selatan, Banyuwangi Utara, sama Banyuwangi sebelah barat.
Itu berbeda-beda. Nah, ini yang lebih tadi itu lebih antusias terhadap perubahan inovasi teknologi itu di petani yang di Banyuwangi Selatan.
Dengan jumlah produksi yang banyak, pertanian buah naga menjadi tumpuan ekonomi bagi sebagian besar masyarakat.
Salah satunya adalah Purwanto, warga Desa Wringin Pitu, Kecamatan Tegaldlimo.
Sudah 7 tahun terakhir pria yang akrab disapa Mas Pur ini menanam dan berbisnis buah naga.
Karena buah naga itu cenderung seperti pohon kaktus.
Dia suka pada lahan yang agak.
Dia tidak terlalu suka dengan lahan basah.
Karena itu bisa memicu cacar itu lebih kuat kalau lahan basah.
Tapi lahan kering itu dia akan lebih baik.
Buah naga cenderung mudah untuk ditanam di jenis tanah apa pun.
Namun, jenis tanah hitam di selatan Banyuwangi dianggap sebagai media terbaik.
Itu sifatnya tidak berpasir.
Tetapi ya orang Banyuwangi Selatan menyebutnya ceket tadi atau tanah hitam.
Pohon buah naga sejatinya adalah tanaman yang memiliki usia produktif yang tinggi.
Mencapai 15 tahun.
Meski demikian, masa panen buah naga yang tidak berlangsung sepanjang tahun.
Membuat para petani di Banyuwangi Selatan harus melakukan inovasi.

Hal ini dilakukan untuk menutup ongkos produksi.

Selama panen tidak berlangsung.
Para petani di sini biasanya melakukan rekayasa pencahayaan di luar musim panen dengan lampu.
Teknik ini dilakukan antara bulan April hingga Agustus.
Nah, ini salah satu proses yang cukup penting dalam penanaman buah naga adalah memasang lampu ya, Pak Pur.
Sekarang nih kita lagi masang lampu di kebun milik Pak Pur sendiri ya Pak Pur.
Pak Pur, butuh biaya berapa dan untuk apa aja?
Biasanya pemasangan instalasi lampu ini.
Saya lihat kan kabelnya panjang, bohlamnya juga tadi banyak banget Pak.
Ini kalau seperempat hektar itu kita ya siapkan modal itu 20 sampai 25 juta.

Itu yang mahal itu kabelnya ini mahal. Ya.
Kabelnya ini sama Bohlamnya.
Ratusan tadi ya Pak belinya ya Pak ya.
Nah, pengerjaannya sendiri untuk
Pasang lampu ini bisa berapa lama?
Itu pengerjaannya kita pakai tenaga karyawan buruh harian.
Oh, manggil tukang ya berarti ya.
Itu ada empat orang, itu 4 hari selesai.
Selain biaya instalasi sebesar 25 juta rupiah, petani perlu menyiapkan dana rutin untuk konsumsi listrik.
Biaya yang cukup besar dianggap sepadan dengan hasil yang didapat.

Tidak seperti pemandangan desa pada umumnya, perkebunan hingga rumah warga di Purwoharjo dan Tegaldlimo tampak meriah pada malam hari.
Layaknya tempat wisata, cahaya lampu dari kebun buah naga menerangi sudut-sudut desa.
Pemandangan ini menjadi ciri khas ketika kita melintas di Banyuwangi Selatan.
Nah, kalau dari atas tadi udah lihat, itu terang gitu kan di perkebunan ini. Dan
Kondisi di bawahnya seperti ini.
Hampir tidak seperti kebun-kebun pada umumnya karena ini lampunya banyak sekali dan cukup terang.
Seperti malah kayak di kafe-kafe ya, Pak Pur ya. Iya, terang.
Nah, Pak Pur, terlepas dari bagus dan indah gitu Pak ya dilihat memang.
Sebenarnya fungsi dari lampu ini untuk tanaman buah naga ini lebih ke apa gitu, Pak?
Karena kalau saya rasa di sini tuh kayak hangat gitu ya Pak di sini.
Apakah buat menghangatkan apa enggak?
iya ini untuk menghangatkan
ini untuk menghangatkan
Untuk menghangatkan.
Untuk memicu tumbuhnya bunga di luar musim.
Ini kan terasanya itu kan hawanya itu hangatnya itu hangat stabil.
Tidak terlalu panas dan tidak terlalu dingin.
Dia akan stabil.
Jadi yang dipicu itu nanti numbuhin tunas bunga itu ya?
Ya, nanti di duri ini akan bengkak dan muncullah seperti kacang hijau itu.
Itu nanti sudah selesai dimatikan.
Dari hasil penelitian, teknik rekayasa.
Cahaya terbukti efektif meningkatkan jumlah buah naga yang dipanen dalam satu tahun.
Meski tidak dalam masa panen.
Buah naga ternyata bisa tumbuh dengan teknik ini.
Ternyata juga didapatkan begitu produktivitas buah naga yang menggunakan lampu itu.
Sekitar 28.000 kilogram sekian per hektarnya.
Sedangkan kalau yang tidak menggunakan lampu itu 15.
Ribu.
kilogram per hektarnya.
Jadi ya hampir dua kali lipat begitu kan ininya.
Apa itu namanya kalau dari sisi produktivitas.
Tidak ada yang mengklaim siapa yang pertama menemukan teknik rekayasa cahaya untuk tanaman buah naga.
Terlepas dari itu, nyatanya buah naga menjadi penopang perekonomian bagi warga Banyuwangi Selatan saat ini.
Banyak sekali sekarang itu rumah-rumah yang.
Dulu itu masa saya masih kecil itu hanya.
Klenengan separuh gedek, separuh bata gitu.
Dan untuk harga tanah pun dulu sebelum ada buah naga.
Itu tanah di Desa Wringinpitu itu yang bagian selatan itu karena.
Tanah darat atau lahan kering karena tidak ada irigasi itu dijual itu susah sekali. Ongkos produksi pertanian buah.
Cenderung lebih besar dengan kebutuhan listrik untuk rekayasa cahaya.
Meski hasilnya sebanding, petani harus memikirkan cara lain untuk menghemat biaya.
Nah, selain masalah waktu panen raya yang rentangnya cukup panjang, yaitu 4 sampai 5 bulan.
Penggunaan lampu dan listrik seperti ini juga memiliki masalah tersendiri.
Karena petani mengalami pembengkakan biaya produksi untuk membayar iuran listrik.
Namun bagi petani buah naga di Banyuwangi hal itu bisa diatasi.
Dengan beberapa inovasi yang dilakukan.
Ataupun yang berasal dari kebun dan juga rumah mereka masing-masing.
Saya menemui petani lain di Banyuwangi Selatan.
Sujarwo adalah seorang petani sukses yang sudah menggarap lahan di Purwoharjo.
Selain bertani, pria 60 tahun ini juga mengembangkan usaha ternak sapi di kediamannya.
Sapi-sapi yang dipelihara bukan hanya berfungsi sebagai hewan ternak.
Sapi-sapi ini juga menghidupi pertanian milik Sujarwo.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sekilas tuh tampak menjijikan kan, tapi memang untuk bisa bertahan hidup di desa.
Dengan memaksimalkan semua potensi yang ada, salah satunya adalah memanfaatkan.
Kotoran dari hewan ternak. Untuk apa?
Untuk menghidupkan kebun-kebun yang dimiliki oleh petani.
Ini nih salah satu cara mereka bertahan hidup agar ongkos produksi pertaniannya bisa lebih hemat.
Dari urin dan kotoran sapi inilah tercipta pupuk kandang berkualitas.
Yang selama beberapa tahun terakhir menghidupi kebun milik Pak Jarwo.
Termasuk perkebunan buah naga.
Sekarang sudah seperti ini.
Tinggal semprot pakai bioestrim aja, pakai biangnya mikroba, nanti bisa langsung kita bawa ke kebun.
Langsung taruh karung.
Iya, langsung taruh karung, langsung bawa ke kebun.
2 bulan akarnya itu sudah banyak sekali di sekitar pohon.
Jadi, nah kalau kotoran sapi biasa itu nggak bisa langsung ditaruh.
Efeknya apa kalau langsung ditaruh, Pak?
Oke Pak, ini kita lihat sekarang.
Jadi pupuk cair ya Pak ini ya?
Ya, jadi ini urinya sapi.
Ini urin sapi.
Ini urin sapi kita fermentasi.
Setelah 2 minggu atau 20 hari, ya, ini kita bawa ke kebun.
Jadi untuk apa? Pupuk semprot ya? Cair.
Pupuk cair kita semprotkan di bawah ke pohon pepohonan.
Siap. Ini ya Pak, yang jadi itu ini ya tadi.
Ya, ini fermentasiannya yang kita.
Ambilnya dari sana juga berarti?
Warnanya jadi agak lebih gelap ya, Pak?
Ini ada ini kan banyak sudah di sini.
Untuk menghasilkan kotoran berkualitas, diperlukan pakan yang juga berkualitas.
Ini isi pakannya apa aja nih Pak Jarwo nih? Ini
Ini kalau
Ini rumput pakcong sama samsibar.
Sama rumput pakchong yang bernutrisi tinggi untuk pakan sapi.
Oh, itu dari kebun ya, Pak?
Iya, dari kebun, betul.
Kalau yang fermentasi ini?
Ya, jadi batang sorghum itu sama buah sorghumnya kita chopper.
Ini kan ada nih kayak gini nih.
Oh iya, ini yang seperti ini.
Nah, pakan ini pengaruh ke kualitas kotoran yang nantinya juga.
Akan digunakan nggak sih Pak sebenarnya?
Jadi pakan ini kan setelah keluar ya, ini kita fermentasi.
Nah, sebelumnya diberikan pakan ini kan sudah fermentasian dulu nih.
Betul, yang ini.
Pakan sudah fermentasian, kemudian pakai pakan sapi.
Pakan yang diberikan adalah hasil dari kebun sendiri.
Ini turut membantu menghemat ongkos produksi baik di kandang maupun di lahan.
Rumput-rumput ini sengaja ditanam di sini untuk pakan sapi.
Jadi punya Mr. Wo ini di setiap perbatasan sawahnya itu kita tanami rumput ini untuk pakan ternak.
Sekalian gitu ya Pak.
Sekalian untuk batas-batas begini, sekalian kita manfaatkan untuk pakan ternak.
Salah satu kelebihan pupuk kandang yang diolah dari pakan fermentasi adalah kemudahan menggunakannya.
Pak Jarwo, itu pupuk-pupuk yang tadi itu langsung ditaruh di karung sama karung-karungnya aja ya?
Nah ini ya toh, akarnya ini.
Akarnya mau keluar ya, Pak?
Keluar nih.
Itu pengaruh apa Pak nanti kalau akarnya makin banyak Pak ke pohon itu?
Loh, ini nanti otomatis buahnya akan semakin banyak, semakin cepat besar.
Ya, karena akarnya kan banyak nih.
Ya, seperti itu.
Tapi ini kalau bukan fermentasian tidak bisa seperti ini.
Meski jenis tanah di sekitar Banyuwangi Selatan sudah cocok.
Penggunaan pupuk berkualitas akan mempengaruhi produktivitas tanaman untuk memunculkan bunga buah naga.
Jadi kalau dari pertumbuhannya saja, dia bisa tumbuh di tanah yang bahkan artinya dalam kondisi yang kekurangan air.
nah air saja tumbuh
Tetapi kan ini kalau kaktus kan kita tidak menumbuhkan buahnya, Mas.
Nah, kalau buah naga kan kita perlu nih, yang karena yang kita panen adalah buahnya.
Ini di dalam sak-sak ini adalah pupuk kandang.
Pupuk kandang tidak langsung kita tabur, tapi kita taruh di sak ini, nanti dalam jangka waktu tidak lama ini saknya sudah rusak ya.
Jadi ini bisa dimakan oleh pohonnya ini kemudian tumbuh subur.
Nah, kemudian kita inisiatif untuk.

Jadi kalau sudah anget itu pohon buah naga ini dia akan mengeluarkan calon buah.
Rekayasa cahaya juga turut dilakukan di kebun milik Sujarwo.
Sama dengan petani lain, Pak Jarwo juga ingin menikmati hasil.
Di luar musim panen.
Selain itu, malam hari juga.
Dimanfaatkan untuk melakukan rekayasa.
Genetik dengan mencampur serbuk.
Sari yang ada di Buah Naga.
Rekayasa ini dilakukan.
Agar saat bunga menjadi buah.
Ukurannya lebih besar.
Kalau malam kan mekar.
Kalau orang Jawa itu dikawinin.
Ditempelin yang serabutnya.
Sabunnya taruh di tengah.
Jadi bunga, jadi buah.
Jadi buah, jadi membesar buah yang.
Meski tergolong jenis tanaman.
Yang tangguh, pertanian buah naga.
Bukan tanpa halangan.
Ancaman penyakit juga bisa menghampiri pohon.
Dan berpengaruh pada buah yang.
Paling sulit itu kadang-kadang.
Kalau yang musiman sekarang.
Ini kalau keadaan panas kadang cacar.
Yang agak susah.
Cacar itu seperti kayak orang itu.
Belang-belang gitu loh, itu namanya cacar buah.
Ya, agak bagus.
Sistem pertanian yang dipadukan.
Dengan keberadaan ternak.
Menjadi langkah inovasi kecil.
Yang justru bisa menghasilkan.
Petani-petani di selatan Banyuwangi menunjukkan.
Meski tinggal jauh dari kota.
Mereka mampu berinovasi.
Untuk kualitas hidup yang lebih baik.
untuk kualitas hidup yang lebih baik
Potensi komoditas pertanian di Banyuwangi.
Tidak hanya buah naga.
Beberapa tanaman hortikultura lain pun.
Bisa dibudidayakan dan menjadi.
Meski tanaman jeruk sudah cukup lama.
Ditinggalkan di Banyuwangi Selatan.
Sebagian petani masih berusaha menanaminya.
Tetapi risiko kerugiannya cukup besar.
Kebun jeruk milik Sujarwo adalah.
Ia masih memiliki beberapa kebun jeruk.
Yang mendatangkan penghasilan.
Saat buah naga belum memasuki musim panen.
Ini jeruk Siam Ponti ini namanya, Siam Ponti. Siam Ponti ya.

Mempertahankan kebun jeruk, Sujarwo.
Juga tengah mengembangkan.
Jenis tanaman yang sebenarnya sulit tumbuh.
Di dataran rendah.
Sudah lebih dari satu tahun terakhir.
Pria 60 tahun ini menanam pohon durian.
Ya, kalau di Banyuwangi Selatan ini.
Susah untuk durian ini.
Harus pakai teknis teknis tertentu.
Agar durian itu bisa.
Tumbuh dengan baik. Ya.
Dan ini kami sudah.
Praktekkan di lapangan.
Dengan teknik khusus dan pupuk kandang.
Serta karpet. Bibit durian.
Akhirnya bisa tumbuh walaupun.
Lahannya bukan dataran tinggi yang memiliki.
Nah, ini durian ini.
Bisa tumbuh itu caranya.
Gimana waktu itu, Pak?
Awalnya dulu tanah ini kan rata.
Tanah caket ini ya?
Tanah ceket. Ceket hitam.
Biasanya kalau durian tidak mau tumbuh.
Jadi dulu awalnya kita bikin.
Seperti ini nih. Ini karpet.
Ya, ini karpet tinggi 60 cm.
Di dasaran tanah kan begitu. Oke.
Kemudian tanahnya sedikit kita.
Kebruk ya, agar agak kelihatan.
Kemudian kasih tanah merah sama pasir.
Rata ini di dalamnya karpet.
Nah, ya kita masukin. Ya.
Pupuk kandang dan.
Tanah merah itu dicampur.
Masukin sini sampai penuh.
Sampai tumbuh seperti ini berapa lama?
Sampai penuh, kemudian kita siram pakai air kan.
Terus kita siram.
Kemudian setelah 1 tahun.
Karpet ini kita lepas.
Hasilnya seperti ini.
Secara karakter, tanaman durian.
Memang memerlukan dataran tinggi.
Karena membutuhkan banyak air.
Namun setelah 2 tahun dengan
Teknik rekayasa tanah yang dilakukan.
Sujarwo, pohon durian sudah
Mampu tumbuh sekitar 2 meter.
Masih butuh waktu 3 hingga 4 tahun lagi.
Sebelum pohon menghasilkan.
Bicara mengenai komoditas durian.
Banyuwangi sebenarnya memiliki.
Potensi yang cukup menjanjikan.
Terutama di sisi barat kabupaten ini.
Yang merupakan wilayah.
Bicara durian di Banyuwangi.
Salah satu tempat yang dikenal itu.
Dusun Pakis, Desa Songgon ya.
Nah, ini kita akan lihat langsung.
Kebun durian milik Palikin.
Yang durian ini cukup unik dan.
Katanya lagi musim nih, Pak. Iya.
berarti ada yang lagi jatuh nih pak
Kita cek. Ayo kita berburu.
Bergeser ke sisi barat.
Saya kali ini menemui petani durian khas.
Pria yang akrab disapa Pak Likin ini.
Sudah 30 tahun lebih membudidayakan durian.
Baik yang sudah tumbuh.
Maupun yang ia tanam sendiri.
Nah, ini lagi.
Pak Liki nih di kebunnya ini.
Ada berapa pohon, Pak, di sini, Pak?
Ada yang 30 lebih lah. 30.
Itu nanam dari tahun berapa Pak Liki?
Udah itu ada peninggalan ada.
Nanam sendiri ada gitu.
Berarti paling tua kalau dari pengetahuan Pak Likin.
Di sini ada berapa, usia berapa pohon duriannya?
Paling usianya kira-kira antara.

Itu paling tua itu kalau di lokasi saya.
Di luas tanah yang cukup luas ini.
Cara ngerawatnya gimana, Pak?
Susah nggak sih?
Enggak susah.
Kita lebih ngerti akan kebutuhan pohon durian.
Apalagi dikejar sekarang ini masalah kualitas rasa.
Kita bukan cuma panen.
Tapi rasa supaya bisa dinikmati juga.
Jangan sampai gagal rasa gitu.
Jadi gitu ya.
Apa aja yang dilakuin?
Kita mulai belum berbunga itu.
Kita rawat supaya pohon itu sehat dulu.
Apa yang dikasih ke pohon itu? Ya.
Ya pupuk-pupuk tertentu lah gitu.
Habis dari pembungaan.
Mulai kita itu muncul gerombol-gerombol calon bunga.
Itu kita rawat dengan ya nutrisi sama insek.
Di kebun milik Pak Likin terdapat beberapa varietas durian khas Banyuwangi.
Seperti durian dengan buah yang kecil.
Durian dengan buah tanpa serat.
Dan durian berwarna.
Pak, di sini itu kan durian yang terkenal itu warna-warninya itu.
Itu bisa berasal dari satu pohon begini juga, Pak?
Iya, memang satu pohon memunculkan durian yang berwarna gitu.
Mau merah, mau oranye, mau pink, mau jingga.
Itu dalam satu pohon itu pasti induknya merah ya merah, jingga ya jingga gitu.
Bisa macam-macam ya itu ya berarti warnanya.
Jenis tanah vulkanik di perkebunan ini menjadi keuntungan.
Bagi petani durian di wilayah Songgon.
Anugerah lagi lapisan tanah vulkanik.
Vulkanik yang sudah ya ratusan tahun, ribuan tahun bahkan gitu.
Jadi humus-humus tertentu itu bisa menciptakan rasa khas kekentalan.
Ya, rasa susunya ada, rasa santannya ada, gurihnya ada, manis pahitnya juga muncul.
Kelengketan itu yang terutama.
Kan kalau di Songgon itu berada di kaki Gunung Raung ya Mas ya.
Dan memang dari sisi topografi itu berbukit-bukit.
Jadi walaupun misalkan di sana curah hujannya tinggi begitu ya.
Dan iklim mikronya juga lembab.
Varietas durian yang cukup unik di Banyuwangi turut mendongkrak perekonomian masyarakat Kecamatan Songgon.
Di sepanjang jalan kecamatan.
Sangat mudah untuk menemukan penjual durian dengan berbagai macam varietas lainnya.
Jadi kita belajar gimana caranya, kita kirim keluar kota.
Ya keluar daerah Songgon lah.
Intinya waktu tahun 80-an itu kita itu menjual di daerah Rogojampi itu sudah unggul.
Punya pelanggan itu sudah unggul.

12 ke sini.
Proses, jadi proses gimana kita itu selalu memamerkan.
Ngasih tahu sembari kita kadang di luar musim kita merantau keluar.
Kisah tani dari Banyuwangi memberikan pelajaran bagaimana potensi alam bisa terus berkembang.
Dengan inovasi dari masyarakat penggarapnya.
Sebuah cerita yang dapat menjadi inspirasi.
Menerangi tanah di bagian timur Pulau Jawa.